Berikutnya, saudara, warga tewas tersetrum listrik.
Saudara, seorang warga di Kota Madiun, Jawa Timur meninggal.
Usai tersetrum listrik saat sedang memperbaiki antena televisi.
Proses evakuasi korban berlangsung lama karena berada di atap rumah.
Suparno, warga Dusun Gedongan, Kelurahan Manguharjo, Kota Madiun, Jawa Timur,
Ditemukan meninggal di atas rumahnya.
Menurut warga, Sabtu siang kemarin korban awalnya ingin membetulkan
Antena televisi yang mengalami kerusakan.
Namun karena tak kunjung turun, warga pun curiga hingga akhirnya menemukan
Pria 53 tahun ini dengan kondisi melepuh di bagian tubuh.
Proses evakuasi korban yang berada di atap rumah berlangsung lama.
Relawan BPBD dan TNI Polri harus membongkar atap rumah.
Untuk membawa jenazah korban turun.
Kepolisian dan tim Inafis Polres Madiun Kota langsung mengidentifikasi jenazah korban.
Karena tidak ditemukan unsur kekerasan, pihak keluarga menerima kematian korban.
Imam Iswanto, Kompas TV, Madiun, Jawa Timur.